Pemerintah akan tetap fokus untuk meneruskan pemerataan penggelaran layanan jaringan 4G.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden Joko Widodo.
Terkait dengan akselerasi transformasi digital nasional.
Secara simultan 5G akan dikembangkan di wilayah komersial.
Dan di wilayah prioritas lainnya.
Untuk saling melengkapi dengan jaringan 4G yang sudah tersedia.